Sekarang kamu nuduh aku. Aku lihat dengan mata kepala aku sendiri, Evita. Kevin, berarti emang kesimpulan atas apa yang kamu lihat itu salah. Mungkin aja kamu salah lihat, kan? Udahlah, udah. Aku malas bertengkar sama kamu.
Gara-gara masalah nggak penting kayak gini. Kalau kamu emang nggak mau percaya sama aku,
Penting aku udah ngasih tau kamu. Aku balik ya. Iya. Selamat pagi, Ma. Kita sarapan dulu yuk. Nggak ada waktu buat sarapan.
Kalian berdua siap-siap sekarang.
Emang kita mau pergi ke mana, Ma?
Kita mau ke rumah sakit sekarang.
Dan kita buktikan.
Apa emang benar tidak ada hubungan apa-apa di antara kalian?
Ya ampun, bagaimana ini?
Begitu hasil tes itu diperlihatkan.
Nyonya pasti akhirnya akan tahu.
Kalau Evita adalah putri kandungku.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau cuma aku yang dipersulit sama Nyonya.
Aku gak ada masalah.
Tapi aku nggak mau kalau Evita juga sampai kena.
Lebih baik aku cari alasan saja untuk tidak ikut.
Jadi nanti diam-diam aku bisa pergi.
Biar aku saja yang kena masalah sama Nyonya.
Nyonya, apa saya harus ikut juga ke rumah sakit?
Soalnya pekerjaan saya banyak sekali yang belum beres.
Pekerjaan rumah masih bisa ditunda.
Kamu harus ikut karena kamu harus ada di sana.
Saat tes itu keluar.
Karena aku mau tahu kamu mau ngomong apa.
Begitu ketahuan bahwa kamu adalah ibu kandungnya Evita.
Saya memang bukan ibu kandungnya Non Evitanya.
Ngapain juga Nyonya buang-buang waktu untuk hal yang tidak penting seperti ini?
Biar saya saja yang mengambil tes itu ke rumah sakitnya.
Biar Nyonya nggak kecewa kalau memang hasilnya itu nggak cocoknya.
Jadi Nyonya nggak ngerasa buang-buang waktu untuk hal yang tidak penting begitunya.
Ibu pelin-pelan banget ya.
Ibu tadi bilang ibu nggak mau ikut karena banyak kerjaan.
Dan sekarang ibu bilang.

Ibu yang ngambil tesnya sendiri.
Biar ibu bisa tukar.
Ibu takut ya?
Kalau ternyata hasil tes itu cocok, iya?
Saya mana berani.
Tes itu pasti nggak akan cocok, Non.
Ya udah kalau gitu ibu nggak perlu panik dong.
Kalau sekali lagi ibu beralasan macam-macam.
Itu berarti ibu emang ibu kandungnya Kak Evita.
Iya, saya ikut ke rumah sakit.
Muka kamu aja udah nunjukin.
Kalau hasil tes DNA itu akan cocok.
Karena kamu memang benar-benar ibu kandungnya Evita, Bu Ambar.
Udah, Ibu ikut aja.
Lagian kan nggak ada yang perlu dikhawatirin, Bu.
Ibu inget deh.